Udah, Intan gak usah sedih.
Kata Pak Satpam, semua orang.
Di rumah itu lagi pergi.
Jadi kita nunggu di sini aja ya, Om.
Ya udah kalau gitu Om temenin Intan.
Iya deh, Om.
Makasih banyak ya, Om.
Aku gak mau pulang sebelum ketemu mama.
Puasa aku juga selalu minta maaf kok sama ibu.
Dan Intan juga selalu minta maaf sama aku.
Sekarang Intan mana ya?
Kok dia gak datang?
Intan mana ya?
Kamu ngerti kondisinya mama kan?
Tapi kalau mama udah sembuh,
Pasti Mama mau minta maaf kan, Pa?
Mungkin dia sekarang lagi nggak stabil.
Mama ngerti itu kan?
Jangan dimasukin ke hati yang tadi.
Yaudah kalau gitu sekarang.
papa mau jemput tante maya dulu ya
Aku jemput Maya dulu ya.
Ntar kalau pas dia pulang, pasti dia seneng.
Kalau nggak ada Ardi dan Tiara.
Aku akan balas kamu.
tak ada yang menggugur
Siapa sih yang ngetok?
Anak jalanan itu ngapain sih ke sini?
Nyonya, ada apa?
Itu si Intan datang. Kenapa satpam tuh nggak ada? Kok dibiarin aja dia datang?
Kamu cari satpam cepetan, suruh usir dia, nggak boleh masuk sini.
Baik, Nyonya.
Pak, aku mau ketemu Mama. Izinin aku masuk ya, Pak.
Kenapa, Bi?
Pak, kata nyonya Intan gak boleh masuk, mendingan dia suruh pulang aja.
Iya, gue juga tahu. Ini jadi urusan gue, tenang aja dah.
Neng Intan tetap nggak boleh masuk. Sekarang lebih baik Neng pulang.
Aku mohon, Pak, sebentar aja.
Kalau aku nggak boleh masuk, tolong panggilin aja mamaku.
Dan suruh keluar.
Masih ada nggak situ anak?
Iya, Neng, ngapain sih maksa? Udah pulang aja, Neng.
Tuh, dengar kan? Sekarang Neng pulang lah. Lagian di rumah nggak ada siapa-siapa.
Kosong, semua pada pergi. Pulang.
Pergi ke mana, Pak?
Udah, nggak perlu tahu. Sekarang pulang, keluar.
Kalau gitu aku mau nunggu aja ya, Pak.
Terserah Neng lah, mau nunggu kayak mau enggak.
Tadi Om lihat.
Intan nggak boleh masuk ya?
Kurang ajar. Tega banget sih mereka. Anak mau ketemu sama ibunya aja nggak boleh.
Ya udah Intan gak usah sedih. Biar Om ngomong sama satpamnya ya.
Om, kata Pak Satpam, semua orang di rumah itu lagi pergi.
Jadi kita nunggu di sini aja ya, Om.
Ya udah kalau gitu Om temenin Intan.
Iya deh, Om.
Makasih banyak ya, Om.
Aku gak mau pulang sebelum ketemu mama.
Masih marah sama
Sebelum pulang kita ke kantin dulu yuk.
Pasti Tante Maya seneng liat kamarnya dihias aku.
iya butuh liat dia
Oma. Tante.
wohl aja weldin sama dia
Tante Maya belum pulang. Ini Oma lagi nungguin.
Sebentar lagi juga nyampe di rumah. Kita tunggu aja ya.
Intan, kamu di mana, Nak?
Mama gak bisa jagain kamu.
Kamu di mana kok kamu gak dateng-dateng?
Ntar Eyang mau ngajarin kamu ya. Nih, kan?
Sebentar lagi puasa.
Intan harus minta maaf sama mama.
Caranya dengan sungkem ya.
Sungkem itu artinya apa ya?
Eyang akan kasih contoh, Intan ikutin ya.
Ini yang namanya sungkem.

terima kasih kak triisia
itu ya yang
Itu.
Kamu biasanya selalu minta maaf sama aku.
Tapi sekarang kamu gak ada.
Kamu di mana, Intan?
Mama butuh kamu, nak.